Kisah seorang demonstran.
Menampilkan wajah-wajah badut di gedung dewan.
Mereka pamerkan senyum.
Pemimpin sidang mengetok palu.
Mengesahkan pemberangusan KPK.
Aku harus bersuara, bergerak.
Turun ke jalan melawan.
Di bawah jembatan layang Senayan.
Dalam barisan teratur mereka bergandeng tangan.
Beragam warna jaket.
Hiasi tubuh mereka yang berpeluh.
Depan gedung parlemen.
Seseorang menjerit lantang.
Di atas mobil tua.
Suara seraknya membumbung ke
menembukkan kursi kursi kosom
Menembus puncak semesta.
Menggugat kelengahan penguasa.
Yang terbuai dan lena di kursi istana.
Sepasukan polisi berjaga.
Berjajar rapat tanpa sela.
Membendung langkah kami.
Yang mencoba mengetuk pagar.
Menitipkan sejumput pinta.
Agar kami diterima.
Untuk sekadar menyampaikan rasa.
Mereka bergeming tanpa kata.
Hanya memandang nanar.
Seolah kami layak digampar.
Dijauhkan dari pagar pembatas.
Yang memisahkan nasib.
Penggawa dan kawula.
Meriam air pun tumpahkan murka.
Mengguyur wajah kuyu yang terdera.
Melupakan barisan dan pegangan.
Berupaya mencari perlindungan.
Kala kesenyapan sesaat menyapa.
Kami kembali mendekati gerbang.
Dengan semangat yang makin menyala.
Mengutuk perlakuan aparat.
Yang menyemburkan amarah.
Dengan tembakan gas dan air mata.
Kami hanyalah kaum muda.
Resah akan sikap baginda.
Jangan hakimi kami dengan senjata.
Yang kami punya hanya suara.
Tiada pantas kehilangan nyawa.
Demi keangkuhan yang kau paksa.
Kami akan terus berteriak.
Entah sampai kapan.
Turun ke jalanan.
Menyusuri sudut-sudut kota.
Mau mendengar keluh manusia.
Indonesia, Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR menjadi lembaga yang cukup berpengaruh.
Sekaligus menjadi lembaga yang paling sering disoroti kinerjanya.
Nah, lembaga yang bertugas sebagai pembuat undang-undang dan juga pengawas pemerintah ini.
Ternyata belum mampu memenuhi target rancangan undang-undang.
Dan tidak jarang absen di kala rapat-rapat pengambilan keputusan.
Lalu, apakah hal-hal tersebut mempengaruhi kepercayaan masyarakat terhadap wakilnya?
Peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi, Lucius Karus menilai,
Kinerja DPR RI di 5 tahun terakhir adalah yang terburuk sejak era reformasi.
DPR dinilai tidak menjalankan fungsi legislasi dengan baik.
Itu terlihat dari pengesahan undang-undang yang masih jauh di bawah target.
Dan tingkat kehadiran anggota dewan yang sangat rendah.
Bahkan, dari 7 sidang paripurna di masa sidang 2019.
Anggota dewan yang hadir tidak mencapai 10%.
Jumlah legislasi yang dihasilkan DPR dari daftar RUU Prolegnas prioritas.
Sampai tahun kelimanya itu baru 27.
RUU dari 189 yang direncanakan dalam daftar prolegnas 5 tahun.
Jumlah 27 RUU ini nyaris sama dengan jumlah koruptor yang ditangkap oleh KPK.
Dari DPR selama 2014 sampai 2019 jumlah
Sudah 23 orang ya.
Jadi saya kira luar biasa ada pertemuan kebaikan dan keburukan gitu di DPR 2014-2019 ini.
Dengan jumlah undang-undang yang masih di bawah target.
DPR optimistis akan mengesahkan sejumlah rancangan undang-undang.
Ketua DPR Bambang Soesatyo mengamini.
DPR akan mengesahkan 12 atau 13 rancangan undang-undang prolegnas prioritas.
Di sisa masa jabatan yang tinggal 2 bulan lagi.
Ada, kita akan berupaya di terakhir ini tinggal 12 sampai 13 RUU.
Karena kita bekerja bersama-sama dengan pemerintah.
Ya sangat tergantung dengan kerjasama dari pemerintah.
Mudah-mudahan bisa kita kejar 12 sampai 13 undang-undang kita selesaikan sampai akhir September.
Berdasarkan survei Lembaga Survei Indonesia atau LSI Juni 2018.
Kepercayaan masyarakat terhadap DPR.
Menduduki urutan terendah dari lembaga-lembaga lain.
Rendahnya tingkat kepercayaan itu disebabkan oleh
Banyaknya pemberitaan negatif para anggota dewan.
Misalnya informasi anggota dewan yang terlibat korupsi.
Atau banyak yang absen di rapat paripurna.
Dikutip dari laman DPR RI.
Masih banyak rancangan undang-undang yang belum disahkan.
Yang cukup mendesak misalnya RUU KUHP,
RUU Penghapusan Kekerasan Seksual.
RUU Larangan Minuman Beralkohol,
Dan masih banyak lagi.
Keterbukaan, aksi nyata, dan komitmen para wakil rakyat.
Menjadi yang terpenting dan yang paling ditunggu oleh rakyat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.
Dan kita akan berbincang dengan para demonstran, mantan aktivis mahasiswa yang kini berada
Di dalam lingkaran politik dan telah menjadi anggota DPR RI.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Willy Aditya, anggota DPR RI dari fraksi Partai Nasdem.
Bang Willy, terima kasih sudah hadir. Selamat malam.
Kita ucapkan selamat terlebih dahulu karena sudah mendapatkan amanat dari rakyat.
Untuk menjadi anggota dewan di gedung DPR RI.
Kami juga masih menunggu anggota DPR lainnya.
Ada Andre Rosiade yang nanti juga akan bergabung bersama kami dalam dialog.
Dan sebagai penyeimbang kami juga hadirkan para mantan aktivis mahasiswa.
Yang masih kerap mengkritisi.
Lingkup politik dan juga pemerintahan.
Ada Bang Iksan Lulumba, selamat malam Bang Iksan.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
terima kasih juga
Dan sudah ada Bang Ray Rangkuti.
Bang Ray, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kita akan bicara banyak soal aktivis yang kemudian menjadi seorang anggota dewan.
Dan kemudian apa evaluasi dari Anda masing-masing.
Tapi saya mulai dulu ke Bang Willy Aditya terlebih dahulu.
Bang Willy, dulu menjadi aktivis begitu ya, menjadi demonstran.
Bahwa kemudian sekarang terjun ke politik.
Hal yang paling mendasar dulu deh, yang paling umum dulu deh.
Apa yang kemudian membuat
Arah perjalanan ketika dulu menjadi seorang aktivis.
Kemudian sekarang justru memilih terjun ke dalam politik.
Apa sebetulnya tujuan yang ingin dicapai, Bang?
Tujuannya tentu tidak pernah berubah.
Spirit pergerakan itu adalah melakukan perubahan.
Karena dalam diktum gerakan itu yang sejati adalah perubahan.
Maka kemudian proses melakukan perubahan.
Anti kemapanan, anti diskriminasi, humanisme.
Itu menjadi spirit yang tidak lekang di panas dan tidak lapuk di hujan.
Itulah yang kemudian menjadi panggilan yang sifatnya ada dua hal.
Satu itu menjadi zeitgeist, semangat zaman.
Yang selalu berdialektika dengan kondisi objektifnya.
Yang kedua adalah panggilan yang apa ya?
Suatu hal yang takdir sejarah.
Kalau dalam Islam itu sunatullah mungkin ya.
Untuk kemudian melakukan perubahan.
Saya tidak bisa melihat itu sebagai sebuah proses yang dikotomis.
Itu proses yang kontinu ya.
Antara aktivis menjadi politisi.
Rusaknya politik kita ketika itu dianggap dua ruang yang terpisah.
Dia adalah proses yang tidak terputus.
Kita harus melihat di belahan dunia mana pun.
Bahkan di dalam sejarah republik ini.
Republik ini merdeka di tangan anak-anak muda yang terdidik.
Bahkan organisasi organisasi kemahasiswaan itu dilahirkan oleh partai politik.
Apa yang dikeluarkan oleh Bung Hatta waktu itu melalui maklumat X.
Nah, proses ini menjadi terputus harus objektif kita baca.
Ketika Orde Baru melakukan deideologisasi.
Deorganisasi dan depolitisasi.
Maka kemudian politik menjadi haram gitu.
Politik menjadi hitam.
Nah, padahal tidak.
Dia menjadi suatu yang kemudian niscaya.
Dulu gerakan mahasiswa di zaman.
Orde Baru itu hanya mengurus kampus.
Di zaman Orde Lama.
Kmni itu afiliat dengan PNI.
Gemsos dengan PSI dan lain lain sebagainya.
Itu yang kemudian politik menjadi suatu hal yang bernas.
Politik benar-benar berspirit dengan gerakan.
Dia tidak terputus.
Oke, jadi semangatnya sebetulnya masih sama.
Spiritnya adalah pergerakan itu.
Tapi kemudian ruangnya yang sekarang.
Berbedakah atau apa sebetulnya?
Ruang yang kemudian terputus.
Kalau kita tidak membuat dia link dengan sejarah.
Dan panggilan zaman.
Sebuah partai yang besar.
Sebuah partai yang kuat.
Dia harus selalu terkoneksi dengan gerakan sosial.
Dan dia harus juga memiliki aktivis aktivisnya di sana.
Kalau kita mau periksa hari ini.
Tidak ada satupun partai tanpa aktivis pergerakan.
Yang menjadi tulang punggung dari partai itu.
Nah, itu artinya.
Walaupun prosesnya berbeda beda.
Itu hal yang berbeda.
Jadi prosesnya tidak terputus.
Kita lihat Partai Sosial Demokrat itu basisnya serikat buruh.
Kita lihat organisasi organisasi lain itu memiliki.
Basis gerakan sosial yang kuat.
Nah, ini yang sekarang putus.
Agak putus di dalam tradisi kita berpolitik.
Setiap partai ada aktivis mahasiswanya begitu ya?
Yang tadi Anda katakan.
Saya ke Bang Ican kalau begitu.
Bang Ican, apa sih memang sebetulnya ketika.
Sebetulnya aktivis menjadi anggota dewan itu kan bukan hal yang baru.
bukan hal yang baru
Sudah beberapa periode juga kita melihat ada aktivis yang kemudian masuk ke sana.
Tapi kalau dari kacamata Anda ketika aktivis ini masuk ke dalam lingkaran politik,
Masuk menjadi anggota dewan.
Apa yang spesial yang bisa dilakukan oleh teman teman aktivis?
Yang memilih untuk terjun ke partai politik.
Kalau saya idealnya justru.
Kalau bisa mayoritas anggota parlemen kita adalah pensiunan aktivis.
Memang apa yang bisa dicapai oleh para mantan aktivis ini, Pak?
Parlemen itu kan kerucut paling puncak dari elit yang diformalkan.
Di situ mereka membuat policy, kebijakan, politik sektoral, pembangunan, dan macam-macam.
Nah, di masyarakat atau di mahasiswa kan ada tiga tujuan orang sekolah.
Pertama masuk ke sektor publik, pemerintahan, dan lain-lain.
Kedua, menjadi profesional di bidang bisnis, ekonomi, private sector atau BUMN.
Sektor yang lain adalah sektor gerakan masyarakat.
Yang sekarang bahkan sudah menjadi sektor ketiga.
Jadi pekerja sosial itu sekarang mungkin gajinya bisa sama dengan orang yang bekerja di sektor dua yang lain.
Jadi sejak mahasiswa tentu semua orang memproyeksi dirinya.
Nah, yang luar biasa adalah yang menjadi aktivis atau tokoh-tokoh aktivis.
Atau disebut demonstrat itu betul-betul sering kali memproyeksikan dirinya.
Memang setelah itu menjadi aktivis lagi, aktivis masyarakat.
Atau langsung loncat ke politik formal.
Which is good, bagus sekali.
Di mana mana juga begitu.
Kalau kita lihat sejarah misalnya para politisi Amerika.
Biasanya mereka lebih banyak dari fakultas hukum.
Biasanya karena memang Amerika itu sepertinya kalau bukan dari hukum, dari kalangan pengusaha.
Orang seperti Obama lulus dari kuliah, padahal dia tokoh besar di universitasnya.
Dia menjadi pengacara pro bono dulu.
Artinya itu aktivis kan, aktivis masyarakat membela hukum tanpa bayar.
Begitu juga yang lain-lain.
Nah, setelah itu baru dia merencanakan karirnya di bidang formal.
Jadi sebenarnya ini konsekuensi logis saja.
Konsekuensi logis ketika menjadi aktivis gitu.
Ketimbang, dan begini, apakah waktu mahasiswa mereka berpolitik?
Tentu berpolitik dengan cara mahasiswa.
Tapi perlahan-lahan mereka menumpuk informasi, pengalaman.
Berinteraksi dengan para senior seniornya setiap hari.
Jadi formal maupun informal, lewat bacaan maupun dialog.
Mereka mendapatkan ilmu politik secara langsung.
Nah, begitu dia masuk parlemen bagus dong.
Kalau tidak bagus malah kita harus marah.
Kenapa kamu nggak bagus? Kenapa begitu-begitu aja?
Kira-kira diskusinya begitu kalau menurut saya.
Kena setrop sama senior.
Bang Rey gimana? Artinya apa maksud, apakah memang ketika dulu yang menjadi aktivis
Kemudian terjun ke politik, ke partai, ke Senayan.
Sudah punya modal yang kuat ya atau bagaimana?
Tapi kan kemudian apakah bisa yang dulunya mungkin begitu tajam memberikan kritik.
Ketika masuk ke dalam politik, evaluasi Anda bagaimana?
Persis sebetulnya yang saya mau tangkap dari pertanyaan Anda itu.
Sebetulnya bukan persoalan aktivis ke politik.
Itu sama seperti sarjana hukum jadi lawyer.
Kira-kira gitu ya, sarjana fakultas kedokteran jadi dokter.
Jadi aktivis jadi politisi itu persis seperti yang kita sebutkan tadi.
Sebetulnya pertanyaan Anda itu mengandung persoalan yang sangat serius.
Itu sama dengan mengatakan apa yang telah dilakukan oleh para aktivis ini.
Kok kita seperti mengulang ulang sejarah yang sama.
Di mana keterlibatan aktivis masuk ke gelanggang politik itu.
Tidak begitu besar menyumbang sumbangsi bagi perbaikan dan kualitas demokrasi kita.
Kan kira-kira gitu tuh. Pertanyaan itu yang mestinya jawab oleh Bung Willy, bukan saya.
Kalau evaluasi dari Anda?
Persis pertanyaan Anda itu, ini kan yang paling menyedihkan.
Adalah yang periode 2014-2019 ini.
Ini kali pertama anggota DPR pergi meninggalkan.
Dewan itu didemonstrasi begitu besar sepanjang sejarah Indonesia, gitu ya.
Jadi mereka dalam ranking kepuasan rendah.
Tidak husnul khotimah.
Saya nggak mau mengatakan istilah itu ya kan.
Jadi kepercayaannya juga rendah gitu ya kepada mereka gitu.
Pergi dari tempat DPR itu pun masih tetap dikatakanlah ya.
Dihantui oleh demonstrasi yang meluas.
Se Indonesia yang sampai sekarang belum selesai.
Apa artinya gitu? Artinya 5 tahun itu.
Orang merasa kecewa.
Di ujung dari kekuasaan Anda.
Orang membayangkan Anda memberi kado istimewa.
Tapi yang diterima oleh publik justru adalah kado yang sangat buruk.
Nah, uniknya adalah dan mirisnya kita adalah
Bahagian dari aktivis yang kita sebutkan itu tadi.
Masuk ke dalam.
Ke dalam struktur kekuasaan ini.
Yang mereka adalah baik aktivis mungkin yang tahun 77.
Aktivis yang
enam bulan lah ya
Terus Juga ada sebagian yang 60-an. 60-an masih ada juga?
Plus juga aktivis yang era 2000-an gitu.
Mungkin mantan mantan ketua BEM.
Macam macam di era tahun 2000 lah kira kira gitu.
Lalu wajah DPR nya tetap begini.
Wajah DPR-nya tidak beranjak.
Tidak ada sumbangsi yang cukup besar.
Itu yang saya katakan.
Paling menurut saya menyedihkan untuk 2014 ini.
DPR kita kehilangan.
Ruh perubahan itu.
Jadi visi tentang perubahan itu.
Kehilangan sama sekali.
Jadi yang kelihatan oleh kita adalah.
Rutinitas harian bahwa anggota DPR itu.
Bersidang, bahwa anggota DPR itu.
Undang undang itu, tapi.
Kalau kita lihat secara umumnya.
Visi perubahan mereka tentang.
Bagaimana cara menguatkan demokrasi.
Bagaimana cara untuk melindungi hak asasi.
Bagaimana cara untuk melindungi.
Hampir nggak kelihatan lagi.
Di dalam visi visi.
Sehingga begitu kita baca undang undang produk dari mereka.
Hampir kita tidak menemukan.
Visi yang disebut dalam konteks.
Yang kita sebutkan.
Apakah Rai mau mengatakan bahwa mereka terbendam.
Dalam dekapan oligarki politik.
Saya mau menuju ke sana sebetulnya pembicaraan itu ya. Bayangan saya.
Caranya apa sebetulnya persoalan sehingga.
Sebelum Bang Willy jawab, saya ke Bang Yang saya mau katakan.
Ada banyak aktivis gitu loh kira kira itu ya.
Yang berani melawan kekuasaan.
Tapi nggak berani melawan ketua umum.
Seperti apa kemudian gagasan mereka.
Menjawab pertanyaan Bang Rey.
Dan juga Bang Ican soal kemudian oligarki politik.
Dan kemudian bagaimana sumbangsi.
Yang akan mereka lakukan, mereka bisa berikan.
Di Senayan karena ini adalah.
Wajah baru, aktivis dengan wajah baru di parlemen.
Dan juga evaluasi ketika.
Parlemen yang lama. Kita harus break, kami akan segera.
Segera kembali saat lagi. Andre.
Ya, Anda kembali bersama kami.
Masih dalam pelantikan DPR.
DPD dan juga MPR.
Yang DPR dan juga DPD yang sudah berlangsung tadi.
Dan kita masih akan lanjutkan dialog.
Malam hari ini.
Dengan topik utama tentu ketika.
Kalau demonstran menjadi anggota dewan.
Kita akan coba kupas apa kemudian isi.
Yang akan mereka mau sampaikan.
Kalau dulu mungkin.
Dan juga menyampaikan gagasan mereka.
Nah, ketika menjadi anggota dewan, apa yang akan mereka
Lakukan kira-kira seperti itu. Nah, kita sudah
Kedatangan kalau tadi masih bertiga, sekarang sudah ada.
Bang Andre Rosiade, anggota DPR RI terpilih.
Dari fraksi Partai Gerindra. Selamat malam.
Bang Andre. Terima kasih sudah hadir.
Malam hari ini. Tadi sudah
Banyak kita agak agak di awal awal ya.
Bang Ican dan juga Bang Rey, ini cukup menarik.
Karena malam hari ini kita kedatangan
Para mantan aktivis yang kemudian memilih.
Jalurnya masing-masing, ada yang kemudian sudah.
Terpilih menjadi anggota dewan, wajah baru.
Dan ada yang kemudian masih mengawal.
jalannya demokrasi dengan baik bersama dengan rakyat
Bang Ray dan juga pensiun muda kalau gitu ya.
Bang Ican. Ya, ada Bang Ican juga. Saya langsung
Ke Bang Andre Rosiade kalau begitu. Bang Andre.
Kalau dulu Bang Andre dan juga Bang Willy.
Menjadi aktivis, menjadi demonstran.
Yang apa ya, begitu vokal, begitu.
Kritis dan juga tajam. Nah, ketika
Nantinya sudah terpilih oleh
Di dapil masing masing oleh konstituen masing masing.
Menjadi anggota dewan, apa yang akan
Mau dibawa, Bang Andre?
Saya kan sudah meminta.
Ke pimpinan fraksi dan juga.
Pimpinan partai untuk.
Ditempatkan di Komisi 6. Karena
Kan sebelum dilantik ini saya lagi.
Berjuang untuk memerangi praktek.
Predatory pricing yang dilakukan oleh semen.
Melihat kondisi bahwa.
Pabrik-pabrik semen nasional.
Itu dalam keadaan darurat.
Sekarang. Bayangkan Pak Jokowi.
Punya proyek infrastruktur yang.
Luar biasa, tapi ternyata.
Yang menikmati pembangunan infrastruktur itu bukan.
Pabrik semen nasional.
Tapi semen dari Tiongkok. Untuk itulah.
Saya memilih untuk.
Masuk ke Komisi 6.
Untuk menindaklanjuti perjuangan yang sudah.
Saya jalankan. Dengan saya masuk.
Di Komisi 6 pertama.
Menteri Perdagangan Enggar itu mencabut.
Permendag nomor 7 tahun 2019.
Yang mengizinkan impor.
Klinker dan impor semen. Padahal
Pabrik semen kita.
Ton per tahun konsumsi kita.
Per tahun, tidak butuh impor.
Semen dan klinker.
Kedua, di Komisi
Saya juga bisa minta kepada Menteri Perindustrian.
Pembangunan pabrik semen baru. Kenapa?
Sampai 2030 kita.
Nggak butuh bangun pabrik semen baru. Pertanyaannya,
Kenapa pemerintah membuka izin?
Impor dan klinker? Kenapa pemerintah
Memberikan izin pembangunan.
Pabrik semen baru untuk kepentingan nasional.
Atau kepentingan siapa? Dulu saya bicara.
Di luar. Besok saya akan.
Sampaikan, saya akan gas Menteri Perdagangan.
Perindustrian. Oke, jadi Di forum parlemen.
Gitu dong. Itu satu.
Yang kedua, saya.
Mendengar petani menangis.
Petani menjerit di saat mereka.
Panen, Menteri Perdagangan.
Membuka keran-keran impor.
Jadi dia akan berhadapan dengan saya di
Parlemen nanti. Oke. Jadi langsung ngegas.
sudah tahu apa yang akan dilakukan apa tanggapan anda
Kalau begitu? Enggak apa-apa.
Andre memilih posisi striker bagus lah.
Sikap. Politik selalu.
Ideologi lahir dari ekspresi.
Sebuah pilihan-pilihan. Karena.
Kebetulan Andre bisa seperti itu.
Karena dia partai yang tidak.
Masuk dalam kekuasaan. Jadi harus.
Berteriak lebih kencang memang. Nah.
Itu yang dibilang Bung Rey tadi.
Apakah apa ya?
Saya ingin melanjutkan biar tidak terputus tadi ya.
Saya terima kasih kepada kakak.
Dan kawan-kawan yang di Senayan. Tapi.
Apa yang ditandaskan Bung Rey.
Tadi sebenarnya itu bukan.
Suatu hal yang baru. Itu sudah.
Bawaan saya ingin mengatakan.
Ketika jadi mahasiswa aktivis di jalanan.
Bahkan bisa berkelahi dengan aparat.
Seperti sekarang kita lihat, tapi di kampus, Bung.
Takut dengan rektor. Jadi.
Jadi yang mau Anda sampaikan apa itu, Bang?
Tadi kan Bung Rey Jadi wajar kalau politisi.
Takut sama ketua partai itu maksudnya.
Itu menjawab pertanyaan Ray tadi.
Itu kan satu hal yang jamak.
Yang kedua adalah Manusiawi lah ya.
Ya, bukan manusiawi, tapi itu.
Sebuah kultur kritis yang kemudian.
Jumping. Oke. Nah, jadi.
Dia kritis melihat realitas.
Di luar dirinya, tapi realitas di dalam.
Dirinya nggak kritis. Kita bisa lihat.
Bung Reni juga dicium tangan kalau di.
Kampus sama murid mahasiswanya.
Itu kultur feodal yang juga terus di.
Di apa ya, dikembangkan gitu. Oke.
Yang kedua yang ingin saya katakan.
Adalah dialog seperti ini.
Kemudian harus kita lihat.
Kita nggak boleh alpa.
Bahwasanya Budiman Sujatmiko.
Ketika dia jadi anggota dewan, dia yang
Mengusulkan undang-undang desa. Itu.
Prestasi yang luar biasa. Artinya.
Dan lain lain sebagainya. Milestone milestone.
Itu dibangun. Oke.
Ada sistem yang berbeda.
Antara kita mengenal.
Inisiasi itu dari praksi.
Tidak bisa melalui individu.
Kita bukan hidup dalam sistem demokrasi Amerika.
Yang mempunyai hak.
Nah, di sinilah kemudian perbedaan-perbedaan.
Itu. Walaupun saya
Merasakan kita masih kalau.
Sikap itu yang kemudian.
Banyak teman-teman ketika.
Ada petani, ketika ada.
Serikat pekerja, serikat buruh.
Datang ke Senayan lalu kemudian diurus.
Itu kan tidak.
Kemudian tercover. Oke.
Proses itu kan tidak selalu lahir.
Pada undang-undang. Nah, di sanalah.
Kemudian bukan hanya terbenam.
Kalau di dalam.
Lumpur kekuasaan bahasa Kakak Ican tadi.
Tapi yang harus kita lihat petanya adalah.
Tidak seperti jalanan.
Dia bukan sebuah ruang yang bebas.
Tapi dia adalah.
Konflik kepentingan dan konflik ideologi.
Dan secara real. Oke, jadi agak berbeda begitu ya.
Ruang pertarungannya satu futsal.
Silakan, silakan Bang Rey juga Bang Ican. Mungkin.
Saya merasa Bung Willy sudah menyerah sebelum bertempur.
Dengan cara penjelasan yang
Seperti itu. Mungkin saya bisa.
Ini kan sebenarnya mau mencari.
Memungkinkan dirinya tidak kemudian dituntut.
Secara politik oleh.
Para pemilihnya dengan mengungkapkan semua.
Hal hal yang seperti ini yang justru.
Kita mau mengatakan karena Anda aktivis.
Anda bongkar ini. Kan itu aja sebetulnya.
Anda perlihatkan kepada
Publik bahwa jika penting.
Dengan ketua umum pun saya bisa berani.
Berbeda bila itu.
Ya kan? Dalam konteks membela.
Rakyat. Misalnya begitu ya. Memperjuangkan maksudnya.
Oke. Jika penting saya.
Berbeda dengan praksi.
Jika itu dalam konteks membela rakyat.
Ada tambahan? Saya mau membandingkan misalnya.
Tadi Willy mengatakan.
Sahabatnya Andre memilih peran.
Sebagai striker, bahkan striker tunggal.
Bisa di depan gitu. Saya kira.
Willy bisa memilih jalan sebagai libero.
Atau midfielder. Ya, artinya.
Ini kan ada.
Tipe tipikal yang berbeda beda.
Nah, tentu sebagai partai.
Non pemerintah, kelulusan itu.
Ada sama Andre dan.
Kawan-kawan ya. Nah, barangkali.
Kalau saya lebih kepada specialty.
Atau minat dengan.
Cermat Andre mengatakan hal yang.
Barangkali dekat sekali dengan dapilnya.
Nggak salah Semen Padang ya. Iya.
Ribu orang Sumatera Barat hidup.
Dan berhubungan dengan 20 orang saja.
Mantan aktivis seperti Andre.
Dengan pilihan pilihan sektoral.
Ada yang terkait tambang, ada yang.
Terkait perkebunan bicara.
Itu terus saja orang.
Saran saya akan mengenal Willy cukup lama.
Dari awal dilantik sudah.
Mulai memikirkan bagaimana sistem pemilu.
Kita dibangun misalnya, kan ini bagi peran.
Jadi Andre mungkin.
Berurusan dengan semen.
Tidak kalah pentingnya juga fondasi.
Demokrasi. Kan sekarang kita tahu kritik terhadap.
Pemilu kita yang.
Begitu mahal, bahkan lebih buruk.
Daripada pemilu pertama.
Era reformasi harus dibongkar di.
Hari-hari awal jangan sampai.
Seperti pemilu pemilu sebelumnya.
Paket undang undangnya dibereskan.
Rekrutmen terhadap pimpinan.
KPU dan Bawaslu. Jadi saran saya.
Ini memilih peran agar gini.
Kalaupun akhirnya jumlah mereka.
Tidak terlalu banyak, Rai. Kita harus.
Sedikit juga berdamai bahwa.
Mereka banyak kalah juga dari.
Enggak, yang saya mau katakan itu kan Bung Ican.
Bukan soal jumlah. Tapi kan.
Kemampuan untuk mempengaruhi orang.
Itu yang dimiliki umumnya.
Adalah para aktivis. Bagaimana
Mereka bisa membawa ratusan ribu.
Masa ke DPR itu. Karena mereka.
Mampu meyakinkan orang tentang tujuan itu. Makanya saya.
Fraksi dan partai itu.
Akhirnya sudah tidak lagi penting.
Karena di sana kemampuan teknokrasi.
Tentu Andre mengatakan ini tidak sesumbar.
Dia sudah menyiapkan banyak sekali.
Aspek teknis di belakang ini. Kalau kita
Kejar dia pasti siap. Saya kira juga.
Willy yang mungkin selama di partai mengurusi.
Pemilu juga harus menyampaikan dan teman-teman lain juga.
Begitu. Ada yang memilih di komisi.
Yang terkait dengan dekat sekali.
Dengan tenaga kerja misalnya.
Dan segala macam. Nah, ini market.
Seperti ini yang harus dibidik.
Agar tadi tidak terus terusan.
Berhadapan dengan rektor.
Bukan rektor, ketua umum tadi.
Bagaimanapun juga sebagai orang yang pernah di partai.
Saya tahu bahwa sering kali.
Juga dijaga-jagain oleh ketua Iya, oke.
Kita break terlebih dahulu ya. Nanti di segmen berikutnya.
Saya akan minta kemudian Bang Rey dan juga Bang Ican.
Mungkin memberikan pertanyaan, mengejar pertanyaan.
Kepada Bang Andre dan juga Bang Willy.
Juga akan dijawab dan juga ditanggapi.
Kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, menarik diskusi kita sampai dengan sejauh ini. Kita masih mencoba untuk mengupas para anggota DPR wajah baru ini yang kemudian punya latar belakang sebagai
Aktivis mahasiswa, kita tahu bahwa hari ini.
Saya coba ke Bang Ican dan juga Bang Rey kalau begitu. Melihat wajah baru kemudian Bang Andre dan juga Bang Willy yang kemudian punya latar belakang aktivis, tadi kita sudah bahas banyak sebetulnya, tapi ada tidak kemudian hal-hal yang kemudian Anda ingin tanyakan langsung atau kemudian
Pengen challenge langsung dengan latar belakang mereka, apa yang akan mereka lakukan di DPR nantinya. Mungkin dari Bang Ray terlebih dahulu. Saya.
Pertanyaan dua yang saling terkait. Pertama, apa pandangan kalian terhadap aksi mahasiswa dalam 2-3 hari ini? Realistiskah tuntutan mereka atau tidak?
Itu pertanyaan pertama.
Yang kedua, bagaimana juga tanggapan kalian?
Terhadap anggota DPR yang meninggalkan.
Gedung DPR itu dengan beban pekerjaan.
Yang tersisa plus juga.
Demonstrasi yang begitu besar besar.
Menolak ya keputusan.
Pembahasan undang undang yang sedang mereka bicarakan.
Oke, langsung dijawab. Ini berkaitan dengan
Yang hari ini mungkin tengah menjadi sorotan ya Bang Rey. Ini penting juga. Mungkin dari Bang Andri dulu, silakan Bang. Jadi gini Bang, saya.
Dilantik menjadi anggota DPR RI, pernah ditelepon oleh pimpinan fraksi. Berapa hari sebelum dilantik?
Disuruh menghadap, ternyata saya diperintahkan untuk menerima demonstrasi yang datang. Waktu itu.
Ya, tentu saya diperintah meskipun dilantik karena akan datang ke fraksi Partai Gerindra, saya siap.
Terima. Mereka datang, mereka ke fraksi Gerindra, mereka protes. Kenapa? Kami tanggal 24.
Kalau nggak salah. Kami ini tanggal 19 sudah ketemu Sekjen DPR. Sekjen menjanjikan kami untuk tanggal 24 akan.
Bertemu dengan pimpinan DPR dan atau pimpinan Komisi 3. Ternyata kok dibawa ke fraksi Gerindra.
Kata mereka kan, saya bilang sampai mereka, saya tidak pernah mengundang Anda. Tapi kami Partai
Gerindra adalah partai yang terbuka, menyerap dan mendengarkan aspirasi masyarakat seperti.
Yang disampaikan oleh Pak Prabowo. Makanya Anda datang, kami siap tampung. Tapi kalau Anda
Tidak mau bertemu dengan kami, tidak ada masalah. Akhirnya itu yang terjadi. Intinya apa, Bang? Bang Ray.
Tidak usah khawatir, Bang Willy, saya dan aktivis-aktivis yang lain yang masuk DPR tentunya.
Yang tukang demo masa takut di demo? Ya, kita siap menerima adik-adik kita yang datang ingin.
Berdialog, ingin berdiskusi kepada kita. Tapi saya ingin tegaskan, kalau adik-adik mahasiswa.
Ingin menuntut Perpu Undang-Undang KPK, datangnya bukan ke DPR. Datang silahkan.
Merdeka Utara. Tanyakan ke Presiden Pak Jokowi, kenapa Perpu Undang-Undang KPK domainnya ada di
Presiden Jokowi. Jadi teman-teman mahasiswa salah alamat. Kalau mau demo minta Perpu Undang-Undang.
KPK ke DPR. Datang ke Presiden, tanya sama Presiden Jokowi, kapan Bapak mau menerbitkan Perpu Undang-Undang
KPK. Kalau Bapak bertele-tele, berarti memang Pak Jokowi setuju revisi Undang-Undang KPK, sederhana. Oke. Tapi
DPR, kalau seandainya presiden ternyata menerbitkan Perpu Undang-Undang KPK, saya akan mendukung kalau itu dikirim ke DPR. Jadi
Kalau soal Perpu Undang-Undang KPK, PR-nya di tangan presiden. Jadi adik-adik mahasiswa, datanglah ke istana.
Tanya ke presiden soal Perpu. Jadi sekarang secara pribadi Anda akan mendukung kalau sekiranya Presiden mengeluarkan Perpu. Oh iya. Apalagi saya.
Sudah mendengarkan pernyataan Pak Prabowo secara langsung bahwa beliau menolak revisi Undang-Undang.
Saya mau tanyakan sedikit. Ya, silakan. Anda menerima.
Perpu ini karena memang.
Itu tanda kutip.
Perintah praksi, kalau tadi.
Anda cerita begitu, atau memang menurut Anda.
Itu layak untuk dikeluarkan.
Secara pribadi maksudnya Bang Rey ya?
Karena kita tahu tidak akan mungkin.
Di seluruh Indonesia.
Kalau masyarakat merasakan ketidakadilan.
Nah, masyarakat sekarang.
Kita harus objektif merasakan ada yang.
Tidak adil, ada ketidakpuasan.
Coba Barai, di saat Pak Jokowi.
Begitu powerful sekarang ya.
Apa sih yang nggak dikuasai di Republik Indonesia ini? Ya.
Bahkan rektor pun, menteri pun bisa.
Disuruh sama dia, beliau bikin pernyataan.
Kan begitu powerful, tapi.
Lihat, mahasiswa hampir tiap hari.
Berdemonstrasi. Bahkan besok saya dengar.
Buruh juga akan datang ke DPR.
Jadi menunjukkan apa?
Masyarakat ataupun mahasiswa.
Pasti akan berani menyuarakan.
Oke, tahan di situ Bang Andre, kita kasih ke Bang Willy.
Silahkan Bang Willy tanggapi apa yang tadi di.
Ditanyakan oleh Bang Ray Rangkuti.
Ya, apa yang terjadi.
Awalnya saya melihat suatu hal.
Seorang aktivis yang.
Legendaris namanya Daniel.
enam puluh delapan itulah awal
Dari proses liberalisme.
Dan lahirnya republik baru di Perancis.
Sebagai sebuah kritik. Orang.
Datang ketika Daniel Cohn-Bendit dilarang.
Pergi kencan ke asrama putri.
Lalu kemudian sebagai sebuah
Kondom ke lapangan.
Kami anti hamil segala macam.
Ketika kita bandingkan dengan.
Yang baru-baru ini kan yang terganggu.
Adalah kehidupan private-nya orang.
Apakah ini benar-benar.
Demokrasi itu kan basisnya.
Apakah ketika 98
Di kalangan hak hak politik.
Sekarang berbicara tentang hak privat.
Apakah sudah sampai di sana?
Kalau itu terjadi, itu kita.
Mengalami lompatan besar.
Karena basis dari demokrasi itu sendiri adalah.
Ini cuma menjadi entry point.
Ternyata ada cover story.
Dalam proses itu.
Kalau kita harus telisik.
Harus kritis membacanya.
Bahwasannya saya sepakat.
Itu sebagai tugas zaman, semangat zaman.
Bahwasannya mereka harus bergerak.
Siapa yang tidak mau?
Cuma harus kita lihat ketika.
Undang-undang KPK itu disahkan.
Tidak ada respon yang luar biasa.
Tapi ini terjadi.
Ketika undang-undang KUHP.
Dan undang-undang KUHP itu di.
Di cancel, ditunda untuk kemudian.
Dibahas lagi di DPR.
Tapi kan tuntutan mahasiswa yang kemarin.
demonstrasi itu kan terkait undang undang
Juga, saya nggak mau.
Bung Willy mau cerita apa gitu loh.
Padahal sebetulnya saya nggak mau.
Meminta penjelasan dari beliau ini soal.
Sejarah gerakan mahasiswa.
Kira-kira pandangan Anda sebagai anggota DPR.
Melihat demonstrasi ini apa?
Dan bagaimana sikap Anda untuk merespon isunya.
Iya, suatu hal yang perlu kita apresiasi.
Dan kemudian harus ya mereka menjaga.
Karena respon mereka kemudian undang-undang KUHP.
Karena kemudian respon mereka beberapa undang-undang.
Saya pikir ini suatu proses yang kemudian benar benar menjaga.
Demokrasi kita berjalan secara check and balances.
Kita apresiasi itu, Bung Rey.
Jangan takut kalau untuk semangat itu.
Mungkin satu ya terakhir.
sebelum kamu isi
Saya, kita harus menghargai demonstrasi mahasiswa.
Tapi ada PR yang harus kita bahas bersama.
PR-nya jangan sampai.
Pertama ya, aksi ini berujung anarkis.
Atau jatuh korban.
Dan kita berharap tindakan represif dari aparat pun berkurang.
Jadi harus ada dua-dua pihak.
Baik mahasiswa maupun pihak kepolisian.
Saling menahan diri.
Jadi aksi silahkan saja.
Ya, mau 10 ribu, 20 ribu, 100.
Tapi kita dorong aksi ini berjalan damai.
Silahkan menyuarakan aspirasi.
Tapi tetap damai.
Dan aparat pun menjaga situasi ini kondusif.
Jangan sampai demokrasi yang terbuka ini menimbulkan korban.
apalagi sampai anarkis begitu ya pak
Bang Ican, ada yang ingin Anda tegaskan lagi?
Kepada Bang Andre dan juga Bang Willy.
Saya mau bicarakan soal zaman.
bahwa sekarang ini

jadi kita harus berhati hati
Antara aktivisme dulu dengan sekarang adalah sekarang itu.
Konsolidasinya jauh lebih cepat.
Dan sering kali mengagetkan.
Karena kita punya gawai yang.
Media sosial yang luar biasa.
Dulu mungkin Andre mau ketemu Willy harus naik truk.
Apa segala macam.
Ray Rangkuti naik kereta barang dulu.
Untuk ke kota-kota untuk konsolidasi.
Ketua-ketua BEM atau senat mahasiswa punya grup misalnya.
Nah, tapi bukan hanya di sini kan.
Kita lihat kebangkitan itu di negara negara yang tadinya mapan demokrasinya.
Seperti di Eropa Barat atau di Amerika.
Bahkan Hongkong misalnya sekarang kelihatan betul militansinya.
Jadi apa yang mau saya katakan?
Mahasiswa itu keluar dari
Mengosongkan bangku kuliah jika.
Realitas di luar kampus itu sudah tidak bisa diselesaikan oleh struktur yang formal.
Kan sebetulnya itu.
Jadi yang ingin mau anda tanyakan apa, Bang?
enam puluh enam begitu ya kan
Bahkan penculikan kaum muda terhadap Soekarno Hatta.
Juga karena begitu kan.
Seluruh perundingan yang kelihatannya dalam adab adab politik.
Itu harus dipotong.
Kan harus dilihat begitu, kenapa mahasiswa yang kelihatannya selama bertahun-tahun kita lihat.
Ke mana ini generasi baru?
Seringkali setelah itu selesai kan mereka kembali ke kampus.
Tugasnya adalah tugas mereka mereka ini.
Nah, problemnya adalah.
Di dalam sana ada fraksi.
Ada komisi, ada subkomisi.
Ada panja, ada pansus.
Bagaimana mereka berekspresi?
Kalau striker atau libero membawa bola sendirian tanpa.
Tanpa kena peluit.
Tapi bolanya masuk.
Kan itu penting.
Sehingga kita berharap Willy punya satu undang undang.
Rancangan yang dia bawa ke fraksinya.
Fraksi bawah komisi begitu juga Andre.
jadi yang ingin mau ditanyakan adalah
Bagaimana nanti mereka bisa berekspresi ketika di
Habis itu kan kita punya teman banyak lah. Oke.
Sementara dihadapkan dengan kepentingan partai politik dan
Memang kehidupan partai politik di Senayan.
Kita masing masing partai ada yang namanya fraksi.
Lalu kita ditempatkan di komisi ada kapoksi.
Tentu berpolitik di dalam DPR itu tentu harus.
Dan arahan dari fraksi.
Nah, tinggal memang.
Pimpinan kelompok fraksi yang ada di komisi.
Dan juga bagaimana kita meyakinkan fraksi.
Bahwa apa yang kita suarakan ini.
Benar-benar bisa diterima oleh kebijakan fraksi.
Makanya Gerindra selalu membuka ruang.
Hal-hal yang tidak terlalu strategis.
Itu cukup diselesaikan di komisi.
Hal-hal yang strategis.
Rancangan undang-undang.
Dan juga hal hal yang lain.
Itu diselesaikan di tingkatan fraksi.
Supaya bisa dikoordinasikan ke DPP.
Makanya kita rutin rapat berkala.
Ketua sekretaris fraksi selalu memimpin kita.
Sehingga semua bisa disampaikan.
Dan semua bisa memberikan tanggapan.
Sehingga ini menjadi keputusan bersama.
Jadi di Gerindra ada ruang.
Untuk masing masing anggota.
Sehingga kita bahas di fraksi.
Memang butuh kerja keras.
Effort bagi kita meyakinkan pimpinan.
Dan seluruh teman-teman yang lain untuk mendukung ini.
Dan itulah tugas aktivis yang masuk di DPR RI.
Cara meyakinkannya itu.
Saya mau bertanya begini.
Karena di diri mereka itu mewakili tiga hal.
Problem bangsa ini adalah.
Berapa mereka urus.
Problem dapil mereka dan partai mereka.
Ini kan harus dikelola betul.
Sehingga tidak boleh ada yang dikalahkan salah satu.
Oke, Bang Willy silakan.
Ya itu apa yang dibilang.
Sorry, sering kali kalah dari kepentingan partai. Nah, itu.
Apa yang dibilang oleh Kakak Ican itu.
Itu yang tidak dirasakan oleh Ray.
Sehingga dia bebas memberikan fire hose.
Satu hal, perbedaan antara posisi.
Di dalam dan di luar itu.
Bukan hanya di dalam dan di luar.
Itu bebannya berbeda.
Nah, tapi whatever.
Hal yang paling menarik.
Apa yang dibilang oleh Kakak Ican tadi.
Spiritnya justru kemudian.
Persoalan persoalan ini harus dibicarakan secara bersama.
Di dalam ruangan ataupun di luar ruangan.
Itu bisa berdiskusi.
Maka kemudian tone-nya bisa sama.
Saya dengan Ray dan Kakak Ican.
Itu bisa berdiskusi.
Nah, sehingga proses inputnya itu bisa lebih matang.
Dan melahirkan apa yang diinginkan secara bersama.
Satu poin yang kemudian.
Yang akan dibahas secara cepat.
Dan akan dibahas karena ini berimplikasi pada amandemen undang-undang.
Aku sih membayangkan.
Silakan Bang Willy.
aku sih membayangkan ini
Terbenam. Jadi tidak.
Nah, putuskan.
Apa sih yang membedakan antara mantan aktivis?
Masuk ke dunia politik ini.
Kalau penjelasannya seperti yang dibilang oleh Bung Willy itu.
harusnya aktivis punya nilai tersendiri maksudnya bang ray begitu ya
Itu yang saya mau katakan.
Baik, Bang.
Aktivis itu adalah.
Itu tadi kan dibuat dengan pembukanya oleh Bung Willy.
Apa tadi itu?
Tidak lapuk karena hujan.
Tidak, apa namanya?
Bahwa semesta politik kita tidak membedakan artis dan aktivis.
Dia membedakannya di ruang sidang itu membedakan.
Tapi dalam kontestasi politik itu sama, Bung.
Setuju saya.
Jadi makanya harus dibedakan.
Nanti yang jadi anarkis tuh.
Dia suka Brahuya semuanya nih.
Barang. Sampai ke sana, Bung.
Yang saya mau katakan itu adalah.
Orang kan selalu mempertanyakan.
Kan kira-kira gitu.
Jangan sampai melempem masuk ke Senayan begitu ya Bang.
Karena orang punya perspektif sendiri.
Tentang masuknya yang namanya.
Aktivis ini masuk ke gelanggang politik.
Pada saat yang bersamaan.
Kan kira kira gitu.
Baik yang disebut dengan.
Begitu berhadapan dengan struktur yang bernama praksi.
Ya sama saja gitu.
Padahal orang menganggap.
Kalau Anda aktivis sebetulnya.
Mampu melakukan gebrakan.
Itulah pentingnya orang memilih aktivis itu.
Oke, ini soal ekspektasi sebetulnya, Bang.
Kalau saya pemilihnya.
Ini kan kita membuat imajinasi lah ya.
Imajinasi atau
Saya sebagai pemilih Anda.
oke ini soal ekspektasi sebetulnya bang
saya pemilih anda
Satu pertimbangan saya itu adalah.
Karena saya tahu Anda aktivis.
Dan oleh karena itulah.
Beban untuk melakukan pembaharuannya di DPR itu.
Jauh lebih kuat disarankan kepada mereka.
Didorong kepada mereka.
Misalnya kalau saya memilih aktivis.
Politisi yang lain dari background yang berbeda.
Dengan latar belakang aktivis itu yang harusnya bisa.
Karena mereka udah bekerja untuk rakyat.
Gembar gembor ke mana mana atas nama rakyat.
Menjanjikan saya tentang hal-hal yang indah.
Itu melempem semua.
Boleh saya jawab? Semua Bang Andre silakan.
Bang Rey, Bang Ican, Reinhard, dan seluruh rakyat Indonesia.
Sekarang doakan kami ya.
Orang-orang baru yang masuk Senayan ini.
Untuk memperjuangkan aspirasi rakyat.
Dan berikan kami support doanya juga.
Supaya kami bisa meyakinkan pimpinan kami di fraksi.
Pimpinan kami di komisi.
Dan mempengaruhi yang lain.
Mempengaruhi yang lain.
Agar benar-benar kita bisa membawa perubahan di gedung DPR MPR.
Intinya saya yakin.
Aktivis yang masuk ke dalam DPR.
Insya Allah punya niat yang baik.
Komitmen yang kuat.
Kami jangan sampai kami larut dalam arus liar yang ada di Senayan.
Saya ingin mengatakan sebelum kita jeda kepada Bung Rey.
Apakah sejauh Bung Rey mengenal saya?
Ruang-ruang dialog dan kerja bersama yang kita lakukan.
Itu tidak ada.
Oke, itu modal awal.
Lalu kenapa harus pesimis dengan proses ini?
Baru dilantik tadi pagi, bro.
Kalau itu terkait pemilu.
Kalau itu terkait dengan proses pertahanan dan keamanan.
Nah, gini. Willy, jangan.
Jangan ditarik ke persoalan personal.
Bukan, bukan personal. Bagi saya sih.
Karena apa? Kita bisa berdialog seperti ini.
Karena kita memiliki benang merah sejarah.
Jangan kemudian seorang Ray Rangkuti.
Kemudian membelajati saya di sini.
Sama seperti orang memandang saya. Tidak.
Benang merah itu penting.
Modalitas itu penting. Tidak.
Trust itu penting.
Saya tidak berbicara sebetulnya bersifat individual.
Kalau untuk Anda mungkin saya percaya sekarang.
Tapi kan kita berbicara tadi dalam konteks 2014 2019.
Apa yang dilakukan oleh kawan kawan aktivis?
Itu kan kita bicarakan.
Jangan sampai terulang di yang periode yang ini.
Cuma yang saya mau katakan.
Yang umum ini jangan ditarik ke personal.
Maksud saya.
Karena yang personal personal itu akan bisa menjelaskan dirinya dengan sangat baik.
Dan seolah olah itu kemudian.
Mengatakan bahwa yang umum ini juga baik.
Itu menurut saya yang tidak fair.
bagi saya ada pertanyaan lain kepada bang arief dan juga bang willy
mungkin terkait dengan kinerja mereka
saya ingin menjawab pertanyaan yang terakhir
Betul.
Pengamat dan publik mengatakan.
Produktivitas dalam legislasi.
Soal kita bukan membanyak banyakkan mengembangbiakan undang undang.
Terlalu banyak undang-undang kita bikin.
Kita laksanakan, kita taati.
Lebih baik pengawasan itu.
Menjadi tugas yang lebih berat.
Karena terlalu banyak ruang yang bisa dipakai.
Oleh teman teman di DPR untuk.
Mengawasi segala hal yang terkait pemerintahan.
Jadi poin saya adalah.
Bukan berarti dihitung berapa nih tahun periode lalu.
Lah nggak begitu juga.
Kalau cuma bikin undang-undang banyak-banyakan.
Ini kan seperti kerja di balik layar, bikin, bikin, bikin terus.
Padahal undang undang itu kan alat rekayasa.
Jadi yang mau ditanyakan apa Bang Ican? Silakan.
Bagaimana mereka bisa.
Katakanlah yang mungkin Andre lebih mudah karena dia di luar pemerintahan.
Tapi kreasi atau.
Kreativitas dari orang-orang yang di partai koalisi. dalam
Tentu tidak harus tiap hari tepuk tangan kan?
Selain mewakili apa tadi partainya.
Jadi bagaimana caranya agar
Diawasi betul oleh mereka.
Minimal dapilnya saja begitu ya?
Itu saja sudah bagus.
Oke, kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Bang Willy, silakan. Saya sepakat dengan Kakak Ican, bahwasanya ada kekeliruan berpikir kita, bahwasanya selalu
Indeks kinerja itu tidak bisa kuantitatif base. Tidak bisa karena beberapa media selalu membilang, oh ini tidak produktif. Lah ini kan.
Kita demokrasinya kan tidak lahir dari
Kali aja rakyat tidak tahu. Walaupun memang DPR yang kemarin di Messenger kejar setoran di menit-menit akhir. Ya. Itu benar-benar supir angkot lah ya. Itu yang marah-marah dari tadi itu. Tapi Yang sebetulnya saya tanyakan. Ya, itu kami belum terlibat, Bang Ray. Iya, saya tahu. Dia lagi berpesan ini. Tapi poin Kakak Ican adalah pengawasan dan budgeting.
Ini penting sekali.
Tidak lepas bahwasanya proses pengawasan terhadap.
Kayak kalau di DPR ada.
Partner kerja ya, departemen gitu. Mitra kerja.
Nah, tentu ini menjadi suatu hal.
Nasdem, Kakak Ican.
Tidak kemudian tepuk tepuk tangan.
Pak Surya secara tegas mengatakan.
Tamparan seorang sahabat lebih baik.
Daripada ciuman seorang pengkhianat. Karena kalau cuma tepuk-tepuk tangan, pemilu depan bahaya juga kan?
Tapi ini kita berbicara kan representasi rakyat.
Tidak hanya kemudian partai yang membebek, partai yang membeo, tidak.
Bahasanya kesadaran kritis.
Kontrol itu suatu hal yang kemudian.
Embedded pada seorang anggota dewan.
Nah, itu untuk itu kemudian.
Ya kalau ada yang busuk, kenapa harus tidak dibongkar?
Kalau ada yang menyimpang, kenapa tidak harus diluruskan?
Itu satu hal yang di sanalah basis integritas.
Yang dibilang oleh Bung Rey tadi.
Apa yang membedakan seorang aktivis dengan seorang yang lainnya?
Integritasnya, intelektualitasnya, kapasitasnya.
Di sanalah kemudian ini menjadi ujian juga.
Mungkin bagi saya secara pribadi karena orang baru di Senayan.
Dan yang paling penting juga track record.
Masih ada. Silakan, silakan Bang Rey.
Willy, bagi Anda sebagai aktivis ya atau.
Atau mantan aktivis, apalah di antara dua itu.
Saya nggak tahu.
Ketika kawan kawan aktivis itu banyak ke gedung DPR.
Dan sebagiannya masuk di pemerintah.
Tapi masih ada demonstrasi begini besar terjadi.
Di era di mana aktivis ini sedang berkuasa.
oke sebelum ke bang andre silahkan bang willy singkat
Iya. Kata Rendra gini sederhana Re.
Niat baik dengan niat baik bisa berkelahi.
Dan kita tidak, aku tidak menyaksikan apa niat baik yang ada.
Oleh teman-teman yang memegang undang-undang.
Dan apa yang terjadi di sini?
Karena ketika diajak, contohnya presiden.
Ngajak anak-anak mahasiswa ini untuk dialog.
Mereka nggak mau juga.
Saya mau katakan begini, Bung Willy ya.
Presiden mengajak dialog itu persis waktu kita dulu.
Ada yang mengajak dialog tahun 98 itu.
Saat di mana tuntutan sudah dibacakan.
Mestinya dialog itu sebelum tuntutan kita bacakan kan.
Kalau nggak salah itu orangnya sama ya?
Sama Menko Polhukam sekarang ya kalau nggak salah ya. Jawaban.
Presiden, apakah Anda mau terima tuntutan ini atau tidak?
Sebab dialognya mestinya kita lakukan jauh hari sebelum tuntutan ini kami baca.
Itu juga Gini, aku mau jawab Rey ini.
Kalau seperti itu, Bung Rey. Enggak,
Kalau kita pakai common sense seperti ini.
Harusnya nggak banyak OTT, Bung Rey.
Harusnya preventif lebih untung, Rey.
Itu poin logika akal sehat kita.
Kalau sekarang prosesnya kan OTT, OTT, OTT, OTT.
Prevensinya nggak ada. Oke.
Banyak kalau pengawasan ini, Bung.
Jangan hanya bicara di KPK.
Di departemen-departemen ada lembaga pengawasan.
Anda juga harus bertanya itu.
Apa efektivitas dari banyaknya lembaga pengawasan ini?
Dan kontribusinya terhadap korupsi.
bang rey saya juga harus bertanya ke bang andre
Jadi gini, Bang Ray.
Percayalah, Pak Rai, teman-teman itu insya Allah punya niat baik seperti saya sampaikan.
Kemarin cukup berdoa.
Tidak pernah meragukan.
Bang Ray cukup berdoa, lalu kasih kita.
Itu yang saya pertanyakan. Kasih kita.
Mengapa niat baik ini kok
Makanya gini Bara. Punya fakta di lapangan.
Itu maksud saya. Ini orang punya niat tidak kepada.
Anda ya kepada hal yang sebelumnya. Jadi gini.
Oke, silakan Bang Andre.
Orang punya niat baik.
Tapi kalau tidak berjuang.
Tapi kalau tidak dikelilingi orang baik.
Tentu mereka akan terpengaruh.
Itulah butuh kita kerjasama tim bersama sama.
Aktivis yang masuk di dalam pusaran Senayan.
Tolong di backup kita.
Kita berdialog secara rutin dan berkala.
misalnya kalian pikir kau kurang berdialog
Gitu ya. Ya. Ya. Nggak ada di antara.
Lalu kita undang dialog bersama.
Sehingga memang ada input-input bagi.

Kan salah satunya adalah.
Iya, reformasi 98 itu.
Salah satunya adalah memproporsionalkan TNI.
Untuk tidak lagi melakukan dui fungsi kan.
Dwi fungsinya mulai mengarah kembali.
Bukan hanya TNI, polisi pun sekarang berfungsi.
Untuk menjadi dua fungsi.
Ini menurut Anda problem atau
Ya tentu ini problem.
Jangan sesat pikir.
Jadi civilian itu beda sama otoritarian.
Jadi sekarang udah nggak ada lagi dwifungsi, Bung.
Jadi bahwasannya tindakan itu.
Gini, prominent aktornya siapa sih yang melakukan
Penyelenggara pemilu paling dominan.
Semuanya itu kalau tadi Bung.
Bicara tentang pengawasan, inilah aktor-aktor prominent.
Yang harus dilihat, oh ada ini.
Polisi jadi ini, itu suatu hal yang wajar.
Dalam era demokrasi.
Karena mereka juga civilian.
Begini loh, Bung. Andre belum jawab loh. Gini.
Yang disebut dengan wajar itu.
Jangan dia oposisi dia. Bila mana yang bersangkutan sebetulnya.
Biar dulu lah, pemerintah dulu cecar dulu lah. Dalam kondisi dia aktif terlibat dalam
Posisi posisi penting dalam.
Konteks ini Anda mau mengatakan.
Apa dengan situasi itu? Itu pertama.
Gini, nggak, aku langsung jawab aja gini.
Ya, itu pertama.
Yang kedua adalah soal keterlibatan TNI.
Kan salah satu komitmen kita adalah.
Menjadikan TNI adalah institusi.
Profesional. Profesional. Ya. Tidak terlibat.
Di dalam konteks keamanan.
Nah, sekarang di beberapa
Tempat hal ini telah dilakukan juga. Oke.
Memfungsikan kembali TNI.
Sebagai aktor keamanan.
Mana itu? Coba sebut contohnya. Itu konteksnya adalah.
Malah bagi saya.
Itu yang kita Silakan Bang Andre, saya ke Bang Andre dulu. Bang
Malah Bang Ray.
Belum ada undang-undang yang mengatakan perbantuan TNI.
Bang Andre silakan. Bang Andre silakan.
Malah saya melihat bahwa pemerintah ini.
Kurang menggunakan peran TNI.
Di saat status Papua.
Sebentar Bang Ray, sebentar, status Papua.
Negara Pertahanan. Silakan, silakan. Gantian. Kita kasih Bang Ari dulu, Bang Ari. Gantian.
Kita tidak usah berteori buku segala.
Faktanya 30 lebih orang.
Mati di Wamena.
Faktanya 10.000 orang.
Memberikan rasa keamanan.
Pasukan banyak di Jayapura.
Tapi tidak bisa dikirim.
Ke Wamena untuk memberikan rasa aman.
Saya kasih tahu Anda.
Saya harus teriak-teriak sama Jokowi.
Bikin bela sungkawa.
Saya ini bukan hanya anggota.
Saya ini ketua harian Dewan Pimpinan Pusat.
Ikatan Keluarga Minang.
Kami korban di saat pemerintah lalai.
Dengan segala hormat.
Di saat TNI dibutuhkan.
Untuk operasi di Papua, mohon maaf.
Untuk menjaga keamanan Bang Ray.
Kita melihat polisi selalu di depan.
Ini bukan hanya konsep.
Ini fakta orang mati.
Dan kita melihat orang yang menyerang.
Itu pakai bendera.
Sebentar, Bintang Kejora. Dan
Tapi mereka hanya dibilang KKB.
Jenggot, cingkrang, dibilang teroris. Oke.
Padahal itulah teroris.
Itulah pelaku makar kepada bangsa kita.
Kita harus adil gitu loh. Kita tahan dulu.
Kalau kelompok kriminal.
Itu ada di Tanah Abang.
Di Pasar Senen. Saya khawatir Gitu loh.
Jangan orang yang bunuh rakyat.
Udah mau habis kalau gitu. Saya ke Bang Iksan.
Penutup dari Anda.
Catatan untuk anggota DPR.
Dari wajah baru ini.
Juga para aktivis ini tadi.
yang dulunya makhluk aktivis
sekarang menjadi anggota dewan
Apa yang Anda sematkan atau Anda titipkan kepada mereka?
Sebetulnya singkat saja. Saya kira hampir semua figur menonjol.
Dari periode ke periode itu adalah bekas aktivis.
Karena kayak kita mencemplungkan.
Perenang ke dalam kolam.
Yang biasa berenang di laut, di sungai.
Ke kolam. Langsung. Sekali, langsung.
Jadi kalau kita lihat tokoh-tokohnya, kita lihat.
Pimpinan-pimpinan fraksi, komisi kan rata-rata bekas aktivis. Nah.
Memang tugas mereka.
Bukan hanya memberikan kualitas.
Tapi dalam hal kuantitas juga misalnya begini.
Sidang-sidang yang membutuhkan kehadiran.
Kan tidak bisa bahwa.
Wah, kita harus ini ada ini.
Ada dapil, orang dapil datang segala macam.
Nah, tentu mereka.
Harus juga memberikan warna kepada.
Parlemen itu kan akhirnya.
Puncak dari peragaan.
Peradaban politik kita.
Sudah di mana posisi kita? Kalau itu gagal.
Saya kira kita harus setuju pada Ray.
Mereka diuji dengan cara.
Tidak selesai dengan demo gitu.
Oke, memberikan warna ya.
Dan kita berharap kita punya saudara-saudara ini.
Makanya ada bunga kiriman ke DPR.
Oke. Kita lihat harapan itu bagaimana, Bang Willy. Sayang sekali durasi sudah. Saya
Jawab dikit aja sama.
Re, Kakak Ican.
Karena ini pengalaman saya ngurus pemilu.
Syarat yang akan kita buat untuk.
Undang-undang pilkada yaitu.
Setengah tahun TNI dan Polri.
Dan ASN harus mundur. Kalau enggak.
Abuse of powernya luar biasa. Ini pengalaman.
Yang akan saya perjuangkan.
Kita catat ya, kita catat. Rakyat akan jadi yatim piatu.
Kalau bupati dan wakil bupati pekong, pecah kongsi.
Asisten daerahnya maju.
Sekdanya maju, kepala-kepala.
Dinas yang berbahasa itu maju.
Maka rakyat akan jadi yatim piatu.
Saya memperjuangkan ini 2,5 tahun harus mundur.
Itu yang itu.
Ada juga titik temunya antara Willy dan Baik, terima kasih banyak Iya, memang ada. Titik temu.
Ya, oke.
Titik temunya sudah ketemu. Titik temunya.
Titik temu satu, bahwa kita sepakat.
Memperjuangkan Indonesia jauh lebih baik.
Baik, kita akan tunggu bagaimana kinerja.
Bang Willy dan juga Bang Andre ke depan.
Singkat saja, oke, singkat boleh, Bang. Saya memulai.
Mohon maaf, saya memulai Anda dengan.
Mudah-mudahan 5 tahun ke depan kita ketemu.
Dengan saya berterima kasih kepada
Oke, baik. Kita tunggu seperti apa. Terima kasih banyak, Bang.
Terima kasih sudah hadir malam hari.
Dan demikian program spesial pelantikan anggota DPR, DPD dan juga MPR 2019.
Tadi kita juga sudah mengundang Ansi Lema.
Dari fraksi PD Perjuangan, namun kemudian.
Tidak bisa hadir ke dalam studio.
Kita semua berharap jalan demokrasi dan juga politik.
Ke depan ini tentu akan semakin baik.
Dan juga mengutamakan prinsip keadilan.
Dan juga memprioritaskan kepentingan rakyat.
Sebagai pemilik mandat demokrasi.
Saya Rehat Sirait pamit, terima kasih, selamat malam.